Presiden Joko Widodo menegaskan persekusi adalah perbuatan melawan hukum.
Tindakan tegas pun harus dilakukan oleh aparat kepolisian.
Maupun kelompok-kelompok, maupun organisasi apa pun, tidak boleh yang namanya main hakim sendiri.
Apalagi atas nama penegakan hukum, tidak ada.
Tidak boleh dan tidak ada.
Kita bisa menjadi negara barbar kalau hal seperti ini dibiarkan.
Komentar tegas disampaikan Presiden Joko Widodo terkait maraknya kasus persekusi akhir-akhir ini.
Menurut Presiden, kasus main hakim sendiri ini berlawanan dengan asas-asas hukum negara.
Presiden bahkan meminta Kapolri menindak tegas pelaku persekusi.
Sebelumnya, Kapolri Tito Karnavian telah mengimbau masyarakat.
Agar mengambil langkah hukum.
Apabila merasa dirugikan di media sosial.
Jika jelas-jelas melakukan tindakan di luar batas hukum.
Kepolisian tidak akan segan mengambil tindakan.
Tak hanya itu, Kapolri juga mengimbau kepada jajarannya agar melindungi warga.
Bukan membiarkan seseorang atau sekelompok orang melakukan aksi persekusi.
Kalau nanti ada yang merasa diancam, apalagi dengan kekerasan fisik terutama.
Silakan nanti melaporkan kepada kepolisian dan kita akan memberikan perlindungan.
Dan sekali lagi, polisi yang tidak berani, polisi yang tidak memberikan perlindungan.
Kita akan berikan tindakan tegas.
Saya tidak akan segan-segan untuk mencari dan memindahkan ganti dengan orang yang lebih tegas.
Ancaman Kapolri ini tidak main-main.
Kapolres Solok Kota Kombes Susmelawati Rosya.
Dimutasi dari jabatannya menjadi Kabag Wapers Biro SDM Polda Sumatera Barat.
Kombes Suspelawati Rosyad.
Dinilai tidak cakap dalam menangani kasus persekusi terhadap Dr. Vira yang bertugas di RSUD Kota Solok.
Jabatan Kapolres Solo Kota selanjutnya diserahkan kepada Ajun Komisaris Besar Doni Setiawan.
Yang sebelumnya menjabat sebagai Kepala Unit 2 Subdirektorat 4 Direktorat Tindak Pidana Narkotika Bareskrim.
Sebaliknya yang di Solok, saya sudah beberapa kali menegur Kapoldanya ya, untuk melakukan.
Untuk melindungi warga.
Dari tindakan persekusi.
Bahkan saya sudah sampaikan.
Saya anggap lemah, takut, ya saya ganti.
Dan dia yang berani dan tegas.
Menurut Koalisi Anti Persekusi, tercatat ada 59 kasus yang dilaporkan sepanjang tahun 2017.
Jumlah ini hanya yang ditemukan Koalisi Anti Persekusi.
Entah berapa banyak kasus lain yang tidak terdeteksi.
Bania Gewap, CNN Indonesia.